Kredibilitas Polri sebagai salah satu lembaga penegak hukum kembali diuji.
Setelah kasus Ferdy Sambo, tragedi Kanjuruhan, dan dugaan penyalahgunaan narkoba oleh perwira tinggi,
Polri kembali mendapat sorotan publik atas kasus kecelakaan lalu lintas yang merenggut nyawa Muhammad Hasya Atallah dan juga Selvi Amalia.
Dan yang teranyar adalah kasus dugaan polisi peras polisi serta pembunuhan sopir taksi online oleh anggota Densus 88.
Memulihkan citra buruk kepolisian tentu saja tidak mudah, butuh kerja keras dan juga konsistensi tindakan dan perbuatan sesuai tugas dan tanggung jawab aparat kepolisian.
Mulai dari pimpinan tertinggi hingga ke bawahannya.
Dan untuk membahasnya malam hari ini sudah ada Mas Sugeng Teguh Santoso, Ketua Indonesia Police Watch atau IPW, bergabung bersama kami di Prime News.
Selamat malam, Mas Sugeng.
Ya, kami juga sudah mengundang.
Baik, sehat. Kami juga sudah mengundang dari pihak kepolisian, namun hingga kita berdiskusi malam hari ini belum ada jawaban juga.
Tapi kalau berbicara soal kepercayaan publik ini yang sempat menurun pasca kasus Sambo, kemudian Kanjuruhan akhir tahun lalu, kemudian survei menunjukkan sempat ada kenaikan di awal Januari.
Sayangnya, kini kredibilitas Polri kembali dipertanyakan terkait beberapa kasus baru yang mencuat. Tanggapan Anda seperti apa?
Ya, lagi-lagi ujian untuk.
Institusi Polri ya.
Nah, kalau 2022 itu menyangkut jenderal polisi, ya, beberapa jenderal polisi dalam kasus Sambo dan juga Teddy Minahasa, kemudian kasus Kanjuruhan, yang semuanya bisa diselesaikan dengan baik.
Ya, kecuali kasus Kanjuruhan yang debatannya masih karena korbannya banyak.
Tetapi dalam kasus
Sambo dan kasus Teddy Minahasa bisa diselesaikan.
Kemudian ada kenaikan kepercayaan publik dan saat ini muncul berturut-turut kasus Madih ya, kemudian AKBP Purnawirawan E yang menabrak Hasya ya, kemudian Kompol D ya terkait dengan kasus kecelakaan di Cianjur, dan sekarang adalah
Oknum Densus yang membunuh.
Nah, pada 2023 ini level pelakunya bukan perwira tinggi ya.
Dan juga tindakannya kalau dalam penilaian IPW belajar dari kasus-kasus 2022, menurut saya penyelesaian oleh polisi cukup baik.
Cukup baik ya.
Tidak excellent, tapi cukup baik.
Artinya dalam kasus Hasha.
Kapolda mengambil langkah tepat setelah membentuk tim asistensi merevisi penetapan tersangka, kemudian menahan Kompol D ya, dan juga dalam kasus pembunuhan supir taksi ini langsung menangkap dengan cepat.
Artinya belajar dari kasus sebelumnya.
Catatannya di sini adalah bahwa potensi pelanggaran oleh anggota tetap ada.
Oleh karena itu.
Pentingnya pengawasan dan pembinaan yang melekat.
Yang catatan kedua adalah bahwa tindakan respon institusi kepolisian menjadi sangat penting untuk menumbuhkan kepercayaan masyarakat.
Salah satu yang menjadi sorotan dan juga kerap dikritik adalah kepolisian ini seperti tetap kaku begitu ke hal-hal yang sifatnya prosedural.
Sekedar melakukan SOP.
Jadi alih-alih berupaya untuk menunjukkan.
Kinerja yang profesional dan berintegritas.
Polri justru cenderung abai terhadap persepsi publik terhadap lembaga ini.
Salah satunya adalah tadi kaku terhadap aturan.
Apakah itu juga yang Anda lihat?
Ada dua kunci ya untuk memberikan satu kepercayaan pada publik ya.
Profesionalisme adalah bagian yang harus jadi harga mati.
Soal keahlian dan soal ketaatan kepada kode etik dan prosedur.
Tetapi ada dua yang penting.
Dan akuntabilitas.
Ini menjadi sangat penting.
Akuntabilitas terkait dengan prosedur prosedur yang sudah ditetapkan dan juga dapat dipertanggungjawabkan kepada publik.
Tetapi harus dibarengi dengan transparansi.
Nah, ini yang jadi problem transparansi ya.
Ada dua benturan kepentingan.
Ada dua sisi yang sebetulnya hadapan secara diametral.
Khususnya oleh reserse yang sifatnya tertutup.
Sekarang ini tuntutan masyarakat terbuka.
Nah, IPW mendorong ya, apabila satu kasus memang sudah jelas, polisi tidak perlu ragu untuk membuka informasi.
Ternyata kan setelah ada tim asistensi.
Secara kemudian di.
Pak Kapolda dengan patut diapresiasi mengaku minta maaf.
Artinya pada level pelaksana ada sesuatu kesalahan prosedur yang dikoreksi.
Nah, kalau di dalam kasus matinya supir taksi ini ya.
Ada setelah keluarga korban meminta penjelasan baru dibuka.
Ini sebetulnya lebih baik apabila sebelum adanya keluarga korban meminta penjelasan, pihak kepolisian membuka.
Walaupun sebetulnya kalau dibuka, sebetulnya proses yang dilakukan sudah tepat.
Respon oleh Densus yang langsung menangkap anggotanya dan menyerahkan kepada penyidik.
Itu kan sesuatu yang sudah tepat.
Tetapi tidak dibuka sebelum adanya keinginan dari keluarga.
Ada sikap-sikap yang saya bilang ada kekhawatiran kalau membuka menjadi ramai.
Ternyata harusnya institusi kepolisian itu memahami.
Pasti akan terbuka sesuatu peristiwa yang menjadi perhatian publik.
Nah, transparansi menjadi sesuatu yang sangat penting.
Ya, itu artinya.
Kalau dalam kasus Cianjur ya, ini saya punya catatan ini.
Ada potensi ya.
Di sana ada yang ditutupi atau obstruction of justice bahkan ya.
IPW mendapatkan satu dokumen ya dalam bentuk dokumen digital.
Adanya komunikasi antara Kompol D dengan Nur yang berusaha untuk menutup fakta.
Nah, itu kemudian terkorelasi dengan nomor polisi mobil Audi ya.

Padahal sebelumnya itu bukan nomor polisi itu.
Bahkan pengakuan ada informasi dari pengemudi ya bahwa bukan mobil itu yang dia gunakan.
Nah, ini harus dibuka oleh kepolisian secara terbuka supaya tidak ada prasangka buruk atau stereotip yang diberikan oleh masyarakat kepada polisi selama ini bahwa polisi itu tidak bisa dipercaya.
Ya, itu artinya yang digarisbawahi adalah transparansi dari pihak kepolisian itu harus dijunjung tinggi juga ya.
Nah, kita ketahui bahwa Polri adalah pelindung dan juga pengayom masyarakat.
Fungsi utamanya adalah memelihara keamanan dan juga ketertiban di masyarakat dan penegakan hukum.
Artinya pendekatan yang dilakukan juga harus memasyarakat tentunya.
Tidak bisa dengan karakter yang keras seperti militer.
Apakah reformasi terkait kultur ini Mas Sugeng sudah melihat sudah dilakukan di tubuh Polri?
Nah, reformasi struktural yang sudah yang diperjuangkan sebetulnya oleh reformasi memberikan posisi Polri sebagai institusi di bawah presiden ini belum diikuti dengan reformasi kultural ya.
Arogansi, penyalahgunaan kewenangan, kemudian hal-hal kekerasan ya, kemudian ketertutupan.
Ini masih muncul di dalam praktek institusi kepolisian.
Oleh karena itu, sudah tidak bisa ditahan lagi bahwa zaman ini dengan kemajuan teknologi komunikasi.
Tidak bisa lagi sesuatu yang sudah jelas ditutup tutupi ya.
Bahkan sesuatu yang potensi kejahatan informasi, menggelapkan informasi itu jangan sampai terjadi.
Ini harusnya dipahami ya.
Jadi memang reformasi kultural harus selalu diingatkan, ditekankan untuk bisa mengiringi reformasi struktural yang sudah diterima oleh Polri sebagai satu hadiah reformasi.
Tadi Mas Sugeng juga sempat menyebutkan terkait dengan kewenangan.
Apakah dengan saking besarnya kewenangan yang dimiliki oleh Polri,
Apakah dibutuhkan juga pembenahan regulasi termasuk salah satunya adalah kaderisasi?
Regulasi internal Polri dalam bentuk reformasi regulasi ya.
Reformasi struktural, reformasi kultural, reformasi institusional ya, itu sudah ada lengkap gitu.
Bahkan yang terbaru adalah Perkap nomor 7 tahun 2022 tentang kode etik.
Yang terbaru ya, yang soal perilaku anggota kepolisian untuk mentaati kode etik.
Nah, yang kemudian perlu diingatkan lagi sebetulnya perintah Pak Kapolri.
Kalau tidak salah PR bulan September 2021 tentang 11 perintah Kapolri.
Salah satunya adalah pengawasan melekat dan pembinaan melekat.
Ya, atas langsung satu level ya.
Pelanggaran-pelanggaran yang terjadi.
Seperti yang oleh anggota Densus ini.
Ternyata anggota Densus ini kan memiliki catatan-catatan yang sudah ada catatan perbuatan tercela.
Nah, ini hanya diketahui oleh pimpinannya satu level langsung ya.
Yang bisa memantau.
Oleh karena itu pengawasan dan pembinaan melekat harus selalu dari saat ke saat itu dilakukan.
Assessment dari saat ke saat itu dilakukan.
Misalnya soal disiplin.
Seorang anggota yang kemudian beberapa kali tidak hadir.
Misalnya apel atau ke kantor.
Kecuali karena dia memang ditugaskan di luar atau tugas tugas khusus.
Ini sudah harus menjadi catatan.
Keluhan komunikasi keluarga.
Kemudian catatan-catatan mungkin penyalahgunaan kewenangan.
Itu diketahui oleh atasan satu level di atas.
Nah, kalau dibentuk satu pengawasan assessment yang baik oleh atasan langsung ya.
Dalam bentuk assessment gitu.
Ini saya rasa bisa dicegah.
Nah, ini yang menurut saya tidak diperhatikan kembali.
Perintah Kapolri ya tinggal perintah Kapolri.
Tetapi pengawasan oleh satu level tidak dilakukan.
Ya, itu artinya seperti apa namanya slogan dari Polri.
Situs yang presisi prediktif.
Dan transparansi berkeadilan.
Ini hanya sebagai slogan semata kalau begitu.
Bagaimana implementasinya di lapangan?
Jadi menjadi slogan ya. Slogan.
Slogan yang tidak kemudian mendarat ketika menghadapi kasus-kasus nyata.
Prediktif kan artinya.
Pimpin ketika sebelum terjadi masalah.
Pimpinan sudah harus mendeteksi.
Bagaimana mendeteksinya tidak terlalu sulit.
Kondisi kepribadian, ya, profesionalisme.
Itu sebetulnya level satu atas di atas.
Pimpinan di atasnya itu sudah tahu.
Tapi mungkin abai.
Ini juga harus menjadi catatan ketika ada anggota.
Maka kesatuan atau pimpinan harus memeriksa atasannya.
Mengapa Anda lalai?
Karena tahun 2000.
Kapolri sudah tegas tuh.
Kalau tidak bisa melakukan pengawasan penindakan kepada anggota.
Supaya melayani masyarakat dengan baik.
Maka ada istilah potong kepala.
Nah, bagaimana itu cerita tentang potong kepala ya?
Tadi Mas Sugeng juga sempat mengatakan terkait dengan.
Kewenangan dari Polri.
Kemudian juga bagaimana pengawasan di dalam internal Polri.
Sempat muncul wacana.
Dan ini juga sudah digaungkan sejak lama sebenarnya.
Polri berada di bawah kementerian.
Bukan di bawah presiden.
Salah satu alasannya.
Agar kewenangan polisi ini bisa dibatasi.
Jadi nantinya polisi hanya sebagai pelaksana.
Kalau saat ini kan Polri sendiri yang merencanakan.
Kemudian Polri sendiri yang melaksanakan.
Hingga melakukan pengawasan.
Terrealisasi sebenarnya?
Kajian-kajian tentang posisi Polri.
Kemudian mereevaluasi posisi Polri itu sudah banyak ya.
Bahkan dikembalikan kepada TNI.
Di bawah kementerian.
Kajian ini sudah banyak.
Nanti prosesnya itu adalah.
Satu proses politik yang sangat kompleks ya.
Politik yang sangat kompleks.
Karena keputusan tentang itu.
Memerlukan satu aman.
Daripada berpikir tentang itu.
Itu kan menjadi wacana yang memang sudah terbuka ya.
Pimpinan Polri mendengar kritikan masyarakat.
Ini harus peka ya untuk mengawasi.
Tetapi tadi saya sudah sampaikan.
Penanganan beberapa kasus terkait Polri.
Dimulai di awal tahun ini.
Itu kan madih ya.
Kemudian kasus anggota Oknum Densus yang membunuh.
Ini sudah ditangani menurut saya prosedural.
Sudah bagus ya.
Tinggal kasus Cianjur ya.
Ini saya mengingatkan kasus Cianjur.
Barang bukti itu harus dibuka yang sebenarnya.
Barang bukti apa?
Karena yang ditampilkan itu nomor mobil polisi yang memang asli.
Padahal sebelumnya diduga palsu.
Ini akan jadi catatan loh ya.
Jadi catatan, dibuka saja.
Tidak perlu ada yang ditutup-tutupi.
Karena saya mempunyai komunikasi telepon itu, IPW.
Antara Kompol D dengan yang diduga istri sirinya, ya.
Untuk mengakui mobil itu mobil seseorang.
Ya, dipinjamkan sesuai.
Kepemilikan namanya.
Istrinya.
Istri sirinya tidak mau.
Ini ada komunikasi itu yang berhasil bisa didapat.
Berarti kita sekali lagi menunggu transparansi dari setiap kasus yang sedang diusut pada belakangan ini.
Tentunya kita juga menunggu komitmen langkah dari KPK.

Untuk siap melakukan perbaikan dan juga evaluasi dan perbaikan.
Di bidang tadi struktural, kemudian instrumental.
Dan juga tentunya yang paling utama adalah bidang kultural.
Bukan perkara mudah, tapi kita tunggu saja agar reformasi di tubuh Polri ini berjalan sesuai harapan.
Dan citra kepolisian semakin membaik.
Dan tentunya bisa mengembalikan kepercayaan dari publik.
Terima kasih Mas Sugeng atas waktunya berdiskusi malam hari ini bersama Prime News. Selamat malam.
Malam, Mas Taufik.